Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Presiden kelima sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menulis opini berjudul Kenegarawanan Hakim MK di Harian Kompas.
Mega mempertanyakan apakah hakim MK akan membiarkan praktik elektoral.
Penuh dugaan penyalahgunaan kekuasaan dalam sejarah demokrasi Indonesia.
Selengkapnya dalam ulasan Istana bersama jurnalis Kompas TV Friska Clarissa.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengkritisi secara terbuka.
Pemilu 2024 yang ia nilai diwarnai nepotisme dan kecurangan.
Megawati pun menegaskan dirinya menanti kenegarawanan hakim
Mahkamah Konstitusi dalam memutus sengketa hasil pemilu.
Dan apakah keterangan empat Menteri Jokowi di muka sidang beberapa waktu lalu
Sudah mampu membantah adanya pemilu curang?
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama saya, Friska Clarissa.
Presiden kelima sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menulis opini berjudul Kenegarawanan Hakim MK di Harian Kompas.
Mega menggunakan atribusi seorang warga negara Indonesia.
Mempertanyakan apakah hakim MK akan membiarkan praktik elektoral.
Penuh dugaan penyalahgunaan kekuasaan dalam sejarah demokrasi Indonesia.
Dalam tulisannya, Mega mengutip budayawan Franz Magnis.
Terkait etika serius dalam pelaksanaan Pilpres 2024.
Mega menuliskan hakim MK bisa menggunakan landasan etis.
Yang berangkat dari nepotisme dan dugaan penyalahgunaan.
Menurut Mega, Pilpres 2024 merupakan puncak evolusi.
Yang bisa dikategorikan sebagai kecurangan terstruktur.
Mega menulis hal ini ditambah nepotisme yang berbeda.
Dari apa yang dilakukan Presiden Soeharto.
Megawati juga menuliskan sikap kenegarawanan yang dimiliki oleh
Hakim Mahkamah Konstitusi masuk dalam dimensi tanggung jawab.
Untuk pemulihan persoalan etika dan moral.
Tanpa kenegarawanan itu, menurut Mega,
MK hanya menjadi pembenaran hasil pemilu.
Tanpa melihat secara jernih proses pemilu.
Di bagian akhir, Mega menekankan bahwa harapannya agar
Hakim MK dengan sebutan 9 Dewa.
Memberikan putusan yang berkeadilan, berwibawa.
Terutama dengan hati nuraninya.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia membela Presiden Joko Widodo.
Bahlil mempersilahkan siapa pun yang bisa membuktikan.
Namun Bahlil meminta semua pihak untuk menghargai proses.
Bahlil juga bilang tidak ada aturan yang melarang anak presiden untuk maju di pemilu.
Selama itu bisa dibuktikan, monggo saja.
Tetapi ini kan masih dugaan, dugaan, dugaan.
Ya namanya duga, kita juga jangan seuzon.
Nggak boleh jadi wapres hanya karena bapaknya presiden, dari mana?
Emang ada aturan yang mengatakan bahwa
Anak dari seorang presiden nggak boleh jadi wapres atau jadi presiden.
Kan tidak ada juga yang mengatakan bahwa anak gubernur.
Nggak boleh anaknya itu jadi gubernur atau wakil gubernur.
Hak warga negara selama dia itu memenuhi syarat.
Sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi Jumat 5 April lalu menghadirkan 4 menteri.
Antara lain Menko PMK Muhadjir Effendy, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Nama Presiden Joko Widodo disebut-sebut dalam sidang sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Oleh kuasa hukum Timnas Amin dan tim Ganjar Mahfud yang menuding.
Yang membuat perolehan suara pasangan Prabowo Gibran meroket.
Salah satunya lewat penyaluran bansos.
Pasca memberi keterangan di sidang MK, Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy yakin.
Keempat menteri yang hadir di MK mampu menjelaskan.
Tidak ada kaitan langsung dan kesengajaan distribusi bansos terhadap hasil pemilu.
Menyampaikan apa adanya kalau kata pesan Pak Presiden Jokowi tadi di sidang.
Apakah keterangan Pak Muhadjir, Pak Menko Perekonomian
Juga dengan Bu Sri Mulyani dan Bu Risma sudah clear.
Sudah yakin clear untuk menjelaskan soal bansos.
Karena kan bansos ini selalu jadi pintu masuk bagi para pemohon untuk menunjukkan ada dugaan kecurangan di pemilu.
Jadi dari sisi penganggaran.
Pak Erlangga dan Bu Sri Mulyani sudah memaparkan sangat detail angka-angkanya.
Kemudian saya mengisi dari sisi deskripsi tentang bagaimana bansos itu dikoordinasikan dan bagaimana distribusikan.
Kemudian Bu Risma yang memang menteri secara teknis.
Bertanggung jawab dan mengelola anggaran bansos.
Juga sudah menyampaikan secara detail.
Dan dari semua paparan itu.
Saya rasa tidak ada tanda-tanda bahwa memang ada kaitan langsung.
Ada kesengajaan dalam distribusi dan mengalokasikan bansos itu dengan pemilu kemarin.
Terutama pemilihan legislatif dan pilpres.
Mahkamah Konstitusi telah menggelar rangkaian pemeriksaan.
Sengketa perselisihan hasil Pilpres 2024.
Sidang yang digelar pada Jumat pekan lalu adalah sidang terakhir.
Selanjutnya, Mahkamah Konstitusi akan membacakan putusan pada 22 April mendatang.
Wacana pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri masih mengemuka.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menegaskan rencana pertemuan dalam tahap komunikasi.
Ini komunikasi sama anak bangsa sebagai orang timur itu adalah biasa.
Oleh karena itu komunikasi sedang dijalankan antara kedua belah pihak.
Nanti kita pasti media akan mendengar dan kemudian akan dikabari kalau memang sudah waktunya. Demikian.
Sementara Ketua DPP PDIP Ahmad Basarah menegaskan rencana pertemuan Megawati dan Prabowo.
Tidak melulu membahas soal kemungkinan PDIP gabung ke koalisi pemerintahan Prabowo dan tak harus diakhiri dengan kesepakatan politik.

Adalah pemenang pemilu presiden, di mana PDI Perjuangan harus bergabung di dalam pemerintahan Presiden Prabowo kelak. Gitu.
Yang jadi pertanyaan, komunikasi yang dibangun dalam rencana pertemuan ini merupakan rekonsiliasi untuk Prabowo Megawati atau justru Megawati dan Jokowi?
Hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi terus bergulir. Momen paling menentukan bukan hanya pada pembuktian, tapi putusan hakim Mahkamah Konstitusi harus.